Dan kita ke informasi selanjutnya, juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Dahnil Anzar Simanjuntak mengatakan calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto siap menerima silaturahim yang akan dijalin Capres petahana Joko Widodo.
Dhanil mengklaim Prabowo selalu menyambut dengan tangan terbuka siapa pun yang ingin membangun silaturahim.
Kalau silaturahim kan nggak ada salahnya. Dan toh jadi nggak ada konflik kan sebenarnya. Yang ada ya kompetisi kan, istilah saya selalu begitu.
Ini tidak ada konflik, yang ada kompetisi. Kalau bertemu ya silahkan, Pak Prabowo terbuka. Ini kan rumah juga terbuka kapan saja. Dan Pak Jokowi juga tahu nomor telepon Pak Prabowo dan sebagainya.
Saya pikir semudah itu sih sebenarnya. Jadi yang kita tidak mau kalau kemudian pertemuan itu hanya digunakan sekedar formalitas lega persepsi politik.
itu yang jadi
Kita tidak inginkan.